Memasuki masa tenang, suhu politik jelang pemilihan calon wali kota dan wakil wali kota Probolinggo memanas.
Adu mulut terjadi saat salah satu tim sukses mendapati mobil yang membawa hampir 1.000 baju batik dilengkapi brosur paslon lain.
Beruntung adu mulut ini dapat ditengahi aparat keamanan dan Bawaslu.
Ini mengantarkan ini untuk besok. Untuk besok ini. Untuk besok.
Adu mulut antara tim calon satu dengan tim calon lainnya terjadi beberapa hari jelang pencoblosan serentak pemilihan wali kota, wakil wali kota Probolinggo.
Hal ini dipicu kejadian ditemukannya mobil tim calon lain membawa ratusan baju batik dilengkapi brosur paslon untuk dibagikan ke masyarakat pada Minggu dini hari.
Bawaslu dan kepolisian setempat segera ke TKP dan meredam emosi kedua belah pihak.
Selanjutnya pihak Bawaslu membawa mobil berisi 730 baju batik tersebut ke kantor Bawaslu.
Setelah diperiksa dan disaksikan kedua belah pihak, setiap baju batik berisi brosur salah satu pasangan calon wali kota wakil wali kota Probolinggo.
Bawaslu akhirnya mengamankan beberapa baju batik untuk barang bukti.
Pihak pelapor berharap Bawaslu segera menyelidiki kasus dugaan money politik.
Ini pasalnya, barang bukti yang ditemukan hampir 1.000 baju batik. Kami dari
Sementara pihak terlapor menyerahkan sepenuhnya ke Bawaslu apakah pembagian baju politik masuk ke ranah money politik atau bukan.
Kalau masalah kaitannya dengan sesuatu hal yang kaitannya dengan money politik dan lain sebagainya yang menjadi asumsi-asumsi selama ini tidak ada.
Itu termasuk salah satu bahan kampanye kan begitu.
Dengan temuan ini, Bawaslu Kota Probolinggo sudah meregister laporan yang masuk dan akan meningkatkan ke tingkat penyelidikan.
Termasuk mendatangkan juru taksir harga baju batik per potongnya.
Kita akan melakukan klarifikasi pemanggilan terhadap saksi dan pihak yang berkepentingan.
Juga akan melakukan sebuah kajian yang akhirnya akan menjadi sebuah keputusan.
Bawaslu berharap para kandidat atau kontestan pilkada bisa menahan diri untuk tidak bermain money politik, khususnya di masa tenang.